Lalu bagaimana pencoblosan bagi warga negara Indonesia yang berada di Amerika bergabung via Skype?
Bersama saya malam hari ini ada warga negara Indonesia yang berada di Pittsburgh, Pennsylvania.
Oke, di belakang saya ternyata Hanif, selamat malam waktu Indonesia.
Selamat pagi ya berarti ya, waktu Pittsburgh ya.
Apa kabar, Fani?
Baik Hanif, lagi-lagi Hanif, tapi kita mau ngomongin soal kalau di Indonesia kan kurang lebih 5-6 hari ya menuju tanggal 17, menuju pencoblosan.
Kalau di Amerika kan juga udah mulai. Hanif sudah memberikan hak pilihnya, sudah memberikan suaranya.
Kalau di Amerika pilihannya ada dua, bisa lewat mail atau juga bisa langsung ya datang, tapi nggak semua daerah ada TPS ya kan?
Betul, betul sekali. Jadi ada beberapa tempat yang disediakan.
Baru pertama kali lagi kayaknya di Indonesia kalau nggak salah dengar.
Bahwa ada TPS juga di sini di Amerika, dari beberapa negara saja.
Seperti halnya pada New York, pada Philadelphia, ada Dover juga, dan Washington DC tepatnya pada hari Sabtu nanti.
Oke, Hanif sudah terima kertasnya?
Ya, jadi gampang banget kalau di sini karena berhubung menyebar di mana-mana ya.
Jadi kita diberikan amplop dari pihak panitia.
Ya, pemilunya juga. Jadi berisikan amplop buat pengirimannya beserta perangkonya.
Jadi kita nggak usah mengeluarkan biaya.
Terus buat anggota DPR, pemilihan suara buat DPR.
Terus buat suara buat presidennya.
Sama tanda terimanya.
Jadi ini udah saya coblos, tinggal masukin ke amplop, terus kirim aja.
Nah, kalau ada yang mau langsung ke tempat TPS-nya, itu tinggal bawa ini aja.
Atau daftar, bawa paspor atau bawa KTP.
Oke, kalau Hanif sendiri kenapa lebih memilih via mail dibandingkan datang langsung ke TPS?
Jauhkah atau apa?
Pertama, iya, pertama itu jauh.
Dua, itu kadang-kadang TPS yang kayak kemarin di Philadelphia itu hari Rabu jatuhnya.
Jadi waktu kerja ya, jadi nggak beberapa orang.
Masyarakat Indonesia kerja pada hari itu.
Tapi buat yang hari Sabtu ini Washington DC sama New York itu hari Sabtu.
Nif, tadi kan udah nunjukin tuh suratnya.
Katanya juga udah dicoblos, udah memberikan hak pilihnya.
Tapi kan harus rahasia ya, nggak boleh dikasih tahu ya.
Kan banyak banyak kotak-kotak, kecuali mungkin kalau sosok capres sama cawapres.
Itu kan ya gampang semua.
Semua orang juga tahu.
Tapi kan yang lainnya kayak misalnya caleg itu kan mungkin dari sekian banyak itu.
Nggak satu dua juga belum tentu Hanif kenal atau Hanif hafal kan.
Tersosialisasikan dengan baik nggak sih untuk WNI yang ada di sana tuh?
Aku pikir enggak ya.
Karena aku juga mikir pilihnya juga karena partainya aja yang aku tahu.
Jadi kalau masalah calegnya tersebut masih kurang ada sosialisasinya di media.
Khususnya di Amerika itu ya berarti sosial media ya. Kurang.
Jadi lebih aware sama partainya, bukan sama calegnya ya.
Sampai sekarang ya buat teman-teman atau warga negara di sana ya.
Kalau saya pribadi pilihnya pilih partainya.
Jadi karena calegnya juga masih belum kenal gitu.
Yang pasti jangan sampai golput aja, yang pasti harus milih.
Oh, jangan sampai golput, harus memilih, harus memberikan hak suaranya.
Sebenarnya itu menyambung pertanyaan saya ke apa.
Menyambung pertanyaan berikutnya dari saya.
Jauh-jauh ada di belahan dunia yang lain.
Jauh-jauh ada di benua Amerika.
Apa sih yang membuat kamu tergerak?
Enggak, ini harus milih.
Walaupun nggak kenal sama calegnya.
Ya walaupun cuman apa ininya sama partainya, parpolnya gitu.
Apa sih yang membuat kamu harus peduli, harus memberikan hak suara kamu?
Ya, karena gini, apalagi tepatnya di negara Amerika ya.
Memilih karena udah tahu udah siapa yang menang.
Jadi kita nggak memilih.
Akhirnya yang dapet yang bukan populer ya.
Dengan vote yang tidak populer.
Nah, makanya suara kita itu penting.
Apalagi Indonesia dengan diberikan anugerah Tuhan bahwa sekarang demokrasi langsung.
Bahwa satu orang satu suara.
Itu kita harus menyalurkan suara kita.
Jadi apa pun hasilnya, apa pun pilihannya, yang penting kita tidak golput. Gitu.
Oke, terima kasih.
Berarti setelah ini monggo silakan dikirimkan.
Sudah selesai kita lihat-lihat.
Sudah selesai kita ganggu-ganggu.
Terima kasih sekali lagi Hanif.
Warga negara Indonesia yang berada di Pittsburgh, Pennsylvania.